Sejumlah penyakit pun bisa menyebabkan.
Penelitian yang dirilis oleh E61 Institute menyoroti kesenjangan yang signifikan.
Dari proyeksi Mbak Esa sendiri gitu.
Nah, karena prasmanan, pengunjung bisa mengambil nasi, sayur, dan sambal sepuasnya.
Bukan dengan pagar yang keras karena dia bisa dongkel dari bawah.
Nah, kalau pendorong di sini kita bisa misalnya tingkat ekonomi misalnya.
Hal tersebut sudah sangat sulit kita cari karena apa?
Bahwa Rafael diduga telah menerima gratifikasi.
Hanya saja kami ingin sampaikan.
Makanya justru itu kita fasilitasi dengan selalu membuka ruang diskusi itu.
Pemuda-pemudi yang telah memberikan dampak positif pada pertumbuhan dan juga ekonomi di ASEAN.